Pimpinan KPK terpilih Alexander Marwata dan Lili Pintauli Siregar berbagi langkah ke depan terkait dengan pemberantasan korupsi di tanah air.
Koresponden CNN Indonesia Maria Sarjana berhasil mewawancarai keduanya sesaat sebelum pelantikan berlangsung.
Hari ini adalah hari yang istimewa karena dimulai sejak hari ini kepemimpinan KPK akan berganti selama 4 tahun ke depan.
Dan saya berada di Istana Negara saat ini untuk menantikan proses pelantikan yang akan dilakukan nanti pada pukul 14 waktu Indonesia bagian Barat.
Tetapi saat ini saya sudah bersama dua calon pimpinan KPK atau pimpinan KPK terpilih yang nanti akan dilantik.
Ada Pak Alex dan juga Bu Lili.
Halo, selamat siang Pak Alex, selamat siang Bu Lili.
Mungkin ini dengan Pak Alex dulu.
Pak Alex, ini kan nanti akan dilantik nih Pak setelah proses pelantikan.
Nanti apa yang kemudian akan Bapak kerjakan pertama kali?
Yang jelas setelah selesai pelantikan biasanya kan ada sertijab.
Nah, ini sudah diacarakan nanti di gedung KPK.
Kita akan serah terima jabatan dan kita pasti mulai aktif mulai hari Senin ya.
Kalau nggak libur ya.
Apa yang akan kita lakukan pertama kali?
Ya seperti biasa lah.
Pasti kita akan memperkenalkan diri dulu dengan partner mitra kerja kita.
Mungkin juga kita akan ke Mahkamah Agung, ke BPK, BPKP, MK.
Nah itu mungkin ya 2 minggu, 3 minggu pertama itu yang akan kita lakukan.
Kalau Bu Lili ini nanti setelah dilantik akan seperti apa, Ibu?
Ya, saya mengikuti karena waktu di LPSK juga demikian.
Setelah dilantik, kita kemudian memperkenalkan diri kepada instansi-instansi mitra.
Dan kemudian pada rekan-rekan yang lain dan bersama dengan staf-staf.

Pasti hal yang sama juga akan kita lakukan.
Oleh pimpinan yang baru dengan para pegawai yang ada di KPK besok.
Bu, ini kan pasti kalau dilantik itu rasanya ada rasa seperti apa gitu, Pak?
Deg-degan nggak ini Pak, Bapak dan Ibu akan dilantik oleh Presiden?
Dan kemudian 4 tahun ke depan masih akan bekerja untuk pemberantasan korupsi.
Ya, karena ini sudah periode yang kedua ya biasa saja.
Nggak ada deg-degan juga.
Karena medan yang akan kita hadapi juga sudah kita kenal.
Apa nanti ke depan apa yang akan kita kerjakan, seperti apa.
Kalau saya sih biasa saja ya.
nggak tahu kalau bu lili
Kalau Ibu bagaimana?
Ya, sama saya juga biasa aja ya.
Karena pelantikan ini juga kan kita rasakan waktu di LPSK.
Walaupun waktu periode 1 bukan Pak Presiden yang melantik ya.
Tapi di periode kedua dan ketiga ini kan jadi biasa aja.
Apalagi kemudian setelah 10 tahun itu kita berinteraksi dengan KPK cukup lama.
Jadi saya hanya tinggal masuk ke dalamnya aja.
Jadi ya ngikutin irama.
Karena sudah tadinya sudah memiliki koordinasi ya.
Bu ya, dan Bapak di KPK.
Lalu kemudian nih Pak,
Banyak kontroversi yang kemudian terjadi ketika proses pemilihan pimpinan KPK kemarin.
Ada yang kemudian menyebut bahwa ada tiga.
Artinya ada dua kubu di dalam kepemimpinan KPK kemarin.
Bapak, bagaimana ini?
Bapak disebutkan sebagai orang yang berlawanan arus demikian.
Ada dua kubu nih Pak, bagaimana menurut Bapak?
Dulu waktu saya pertama kali juga masyarakat skeptis kan, gitu kan.
Banyak yang meragukan.
Bahkan ada yang mengatakan nanti ke depan KPK itu menjadi komisi pencegahan korupsi.
Nah, selama 4 tahun saya di kepemimpinan Jilid 4.
Masyarakat bisa melihat sendiri.
Bahkan penindakan untuk periode 2015-2019 itu kan paling banyak kan dibanding periode-periode sebelumnya.
Meskipun ya keberhasilan pemberantasan korupsi itu tidak diukur dari banyaknya orang yang kita penjarakan.
Terkait dengan isu 32, kemudian saya sering berseberangan.
Sama sekali itu tidak benar. Gitu kan.
Kalau ada perbedaan pendapat terkait dengan penetapan tersangka misalnya.
Karena itu kan beberapa kali yang bocor keluar.
Itu saya selalu tekankan.
Di dalam ekspos setiap pimpinan memiliki kewenangan, bukan hanya pimpinan.
Termasuk yang hadir di dalam eksus perkara itu punya kewenangan untuk berbicara.
Nah, itu demikian juga saya.
Saya menyampaikan pendapat saya berdasarkan pengetahuan saya.
Berdasarkan pengalaman saya.
Seperti ini soalnya.
Kalau kemudian ada perbedaan dengan pimpinan yang lain.
Tetapi rasa-rasanya saya tidak pernah menolak untuk menandatangani sprindik.
Ketika ditetapkan, disepakati bahwa seseorang itu naik ke penyidikan dan ditetapkan tersangka.
Nggak ada perbedaan.
Jadi isu yang berkembang di luar itu tidak benar ya Pak ya?
Bahwa pimpinan terpecah.
Sama sekali tidak benar.
Bahkan sampai hari ini pun kami masih tetap rukun.
Akrab ya dengan Pak Saud, Pak Laude, Pak Agus.
Nggak ada sama sekali friksi di antara kami.
Dan kami bersyukur bahwa kami bisa mengakhiri periode keempat ini dengan cara yang smooth ya.
Tidak ada gonjang-ganjing.
Meskipun sedikit berisi, tapi artinya itu selamat.
Ya, selamat semua.
Dan kami berharap juga nanti ketika memasuki kepemimpinan jilid keempat,
Itu juga kami berharap pimpinan jilid kelima, jilid kelima.
Kami berharap ya nanti sampai akhir periode tahun 2025.
Itu kita juga bisa mengakhiri masa jabatan pimpinan KPK itu dengan cara yang baik.
Kami tetap berlima ya, smooth.
Kita bisa mengoper estafet kepemimpinan berikutnya itu dengan cara-cara yang baik. Gitu.
Kalau ke Bu Lili ini.
Bu Lili kemudian kan sebagai pimpinan yang baru.
Kemarin juga ada banyak gonjang-ganjing ketika proses pemilihan.
Ibu, apakah kemudian ada kekhawatiran nanti untuk melakukan sinergisitas dengan keempat pimpinan yang lain?
Terutama untuk dari Polri dan juga mungkin Pak Nawawi yang kemudian belum bersinggungan begitu, bagaimana?
Tidak ada rasa khawatir sama sekali.
Kalau kita menjadi pemimpin dan itu sifatnya kolektif kolegial, itulah bagian dari interaksi kita tentunya.

Boleh, apalagi kita punya dissenting opinion kan ketika beberapa kasus ini kalau di KPK itu soal menaikkan seseorang statusnya.
Kalau di kami diterima apa tidak permohonan perlindungan seseorang sama.
Jadi ini memang dinamika, kalau kemudian keluar, yang keluar adalah kesepakatan kita apa yang terjadi di rapat.
Jadi optimis akan bisa bersinergi dengan baik ya Bapak Ibu.
Kalau satu lagi mungkin yang terakhir, kemarin sebelum penutupan atau masa akhir jabatannya.
Pimpinan KPK yang lama sempat mengumandangkan akan kemudian melakukan revisi atau memberikan usulan revisi rancangan Undang-Undang Tipikor.
Kalau dari Pak Alex dan juga Bu Lili, apakah juga mendukung ini atau seperti apa?
Ya, undang-undang pemberantasan korupsi kita itu kan belum sejalan dengan konvensi PBB tentang anti korupsi UNCAC.
Antara lain misalnya terkait dengan.
Pidana atau korupsi sektor swasta.
Kemudian terkait dengan perdagangan pengaruh.
Itu kan belum masuk di dalam undang-undang korupsi kita itu.
Padahal kan korupsi sektor swasta itu juga nggak kurang parahnya juga dengan korupsi sektor publik.
Nah, kita menjerat betul ada KPK juga Kejaksaan Kepolisian menjerat sektor swasta, tetapi ketika bersinggungan dengan sektor publik.
KPK juga begitu kan, karena.
Salah satu kewenangan KPK itu kan harus ada unsur penyelenggara negara.
Nah, jadi itu rasa-rasanya apa ke depan perlu diatur terkait dengan korupsi di sektor swasta.
Karena layanan publiknya sudah bagus.
Kemudian aparat negaranya juga sudah nggak ada korupsi lagi.
Kita sekarang masih disibukan dengan pemberantasan korupsi yang di sektor publik yang menyangkut pejabat penyelenggara negara dan ASN itu.
Itu saya pikir usulan KPK itu baik, bagus, dan memang saya ikut di dalamnya ya untuk menyusun apa dalam pembahasan itu forum group discussion saya juga ikut itu kan.
Ya memang ya itu yang harus kita dorong supaya ada perubahan pemberantasan undang-undang pemberantasan tindak pidana korupsi itu dulu bahkan sebelum.
Perubahan undang-undang KPK, kita berpikir ini dulu yang lebih penting, kan begitu.
Tapi ya sudah lah, ini kan undang-undang KPK kan sudah diterbitkan perubahannya kan, sudah disahkan ya, dan berlaku, dinyatakan berlaku meskipun sekarang masih ada upaya hukum di MK ya, kita lihat aja nanti, tapi prinsipnya kan sekarang yang itulah yang berlaku dan masyarakat kan begitu khawatirnya.
Kita belum tahu keberadaan Dewas nanti sosok-sosok siapa. Nah, kalau kita baca selintas kan ada di situ.
Kalau itu ya, kalau benar ya, kata saya kan kemarin muncul itu kan Artijo, Albertina Ho, gitu kan, bahkan Pak Tumpak, Pak Ruki, ya itu kan sosok-sosok yang tidak kita ragukan lagi integritasnya kan gitu kan.
Artinya kalau mereka khawatir ada intervensi dari dewas itu ya itu.
Saya pikir nggak beralasan juga kan.
Dan saya yakin mereka pun punya komitmen yang sama dengan kami untuk memberantas korupsi.
Dan bagaimana ya menciptakan kondisi lingkungan pemerintahan kita.
Dalam tata kelola keuangannya itu lebih terbebas dari korupsi.
Itu kan harapan kita semuanya.
Tidak hanya di pemerintah sebetulnya, termasuk di sektor swasta juga.
Berarti mendukung ya Pak ya?
Kalau Ibu Lili seperti apa?
Saya juga menduga waktu begitu selesai di bulan 2 LPSK.
Nah, makanya ketika dalam proses seleksi dan seterusnya.
Kaget ada undang-undang KPK nya keluar duluan.
Tapi ya sudah, kan harusnya memang aturan itu mengikuti.
Kalau tidak dia akan ketinggalan dan kita kesulitan untuk mengejar.
Karena ini kan sudah semakin canggih nih soal tindak pidana korupsinya.
Jadi benar yang dikatakan oleh Pak Alex.
Harapannya kita sepakat bahwa undang-undang tindak pidana korupsi itu memang.
Sudah harus direvisi.
Terima kasih banyak Ibu, Bapak.
Pak, selamat dilantik nanti ya Pak ya.
Semoga 4 tahun berjalan dengan baik dan luar biasa.
Lamanya jangan sekarang berarti kan.
Oke, baik. Kelamanya nanti 4 tahun lagi ya. 4 tahun lagi.
Terima kasih Pak, Bu, terima kasih.
Itu tadi bincang-bincang saya dengan pimpinan KPK terpilih.
Yang sebentar lagi akan dilantik oleh Presiden Joko Widodo.
Untuk mengemban 4 tahun ke depan.
Korupsi dan juga pencegahan korupsi di Indonesia.
Maria Sarjana, Warsa, Jakarta.